Per Selasa malam 2 Agustus.
Tercatat 17 partisipan ASEAN Para Games terkonfirmasi positif COVID-19.
Dari jumlah tersebut, 3 atlet Indonesia sempat terinfeksi.
Tetapi data per 2 Agustus menunjukkan hanya tinggal satu atlet Indonesia yang positif.
Meski demikian, sebagian besar dari mereka yang terinfeksi tidak mengalami gejala apa pun.
Namun hal itu tetap menimbulkan kekhawatiran bagi para atlet Indonesia.
Takut lah, sedikit takut. Terus juga kan ada kerumunan-kerumunan para atlet di stadion itu. Terus ada orang masuk, terus ada orang luar juga. Jadi ada rasa takut juga sih. Kekhawatirannya pasti ada, tapi karena sudah adanya sistem bubble, terus kita juga emang dilarang untuk berinteraksi dengan orang luar, dengan membeli makanan dari luar, dengan segala macamnya.
Kita juga ngerasa di sana lebih aman sih dari faktor COVID itu sendiri.
Sejumlah langkah antisipasi atas masalah COVID-19 di ASEAN Para Games ini sebenarnya sudah dilakukan.
Salah satunya dengan menerapkan sistem bubble per cabor.
Dan tidak mengizinkan atlet serta ofisial membeli makanan di luar hotel yang sudah disediakan.
Khusus kontingen Indonesia, masalah psikis dan mental atlet akibat kasus COVID-19 ini juga mendapatkan perhatian khusus.
CDM sudah menyiapkan pendamping yang terdiri dari psikolog.
Psikolog kita sudah siapkan 10.
Kemudian ada psikiater. Ya.
Ini jangan dianggap psikiater karena ada gangguan jiwa.
Tapi semata-mata psikiater ini untuk memberikan terapi medis.
Manakala terjadi gangguan terkait dengan tadi itu mental.
Supaya tetap peak performance nanti pada saatnya.
Pada ASEAN Para Games edisi ke-11 di Solo ini,
Indonesia sebagai tuan rumah mengincar posisi juara umum dengan menargetkan meraih total 104 medali emas.
Erlangga Wisnuaji, Fajar Ahmad, Solo, Jawa Tengah.